Aksi unjuk rasa ratusan warga Desa Dongkal di kantor Kecamatan Pedas Karawang berakhir ricuh.
Kericuhan terjadi lantaran para pengunjuk rasa kesal dengan panitia Pilkades yang dianggap curang.
Aksi baku hantam antara warga Desa Dongkal dengan panitia Pilkades ini terjadi di halaman kantor Kecamatan Pedes, Kabupaten Karawang.
Kericuhan ini terjadi saat panitia Pilkades yang ditunggu-tunggu untuk mediasi molor dari waktu yang ditentukan.
Selain itu, mereka juga kesal lantaran panitia Pilkades dianggap telah curang terhadap calon kepala desa yang mereka usung.
Menurut pengunjuk rasa, panitia Pilkades telah melakukan kecurangan dengan membiarkan anak di bawah umur ikut mencoblos.
Selain itu, panitia dianggap membiarkan dugaan jual beli surat undangan sehingga warga tidak bisa memilih.
Pengunjuk rasa meminta dilakukan pemilihan ulang Pilkades.

Warga mengancam jika pemilihan kepala desa tidak segera diulang.
Mereka akan melakukan aksi.
Yang lebih besar. Dian Firmansyah, Kabupaten Karawang. Sekarang waktunya menikmati hidup. Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu. Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi. Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi.